Sepasang suami istri membawa jenazah anak mereka yang masih bayi menggunakan sepeda motor untuk dimakamkan.
Pasangan suami istri di Kota Palangkaraya ini mengaku tidak mempunyai biaya untuk membayar ambulans.
Pihak keluarga membenarkan kejadian ini.
Sebelumnya jenazah bayi tersebut dirujuk dari Desa Pujon ke RSUD Dr. Doris Sirvanus Palangkaraya.
Namun sang bayi meninggal setelah sempat mendapat perawatan selama 2 hari.
Tadi mau bawa pakai apa katanya. Mungkin orang tuanya itu kan mau bilang pakai ambulan kalau takut bayar.
Jadi katanya mau pakai sepeda motor aja.
Sementara itu pihak rumah sakit membantah telah mengabaikan pasien.
Pihak rumah sakit sudah menawarkan fasilitas ambulans.
Namun pihak keluarga menolak dan memilih membawa jenazah bayi tersebut menggunakan sepeda motor.
Sudah menanyakan kepada staf, ternyata memang sudah ditawarkan untuk fasilitasi dari ambulan. Ya.
Namun keluarga menolak.
Nah, di situ masalahnya. Bukan kami mengabaikan untuk pelayanan bagi masyarakat yang tidak mampu.
Apabila nanti memerlukan bantuan, tolong sampaikan saja.
Tapi kami akan meminta disiapkan surat keterangan tidak mampu setelah pemakaman.
Jenazah sang bayi kini telah dimakamkan di pemakaman Muslim Cilikriwut, Kota Palangkaraya.
Sementara itu di Cempaka Putih, Jakarta.
Seorang wanita terlibat adu mulut dengan petugas.
Puskesmas setempat saat jenazah sang ayah akan evakuasi.
Sang anak yang bernama Kartini menolak dengan alasan khawatir ayahnya akan divonis terpapar COVID-19.
Menurut keterangan Kartini, ayahnya tewas diduga akibat terpeleset saat berjalan kaki menuju rumah.
Dengan bagian kepala terbentur bibir saluran air.
Saat kejadian tidak ada saksi mata yang melihat langsung.
Namun Kartini meyakini ayahnya tewas terjatuh karena korban memiliki riwayat penyakit jantung.
Orang dia masih jemurin kan, saya nyuci ya tinggal di ini doang. Ya namanya cuma hidup berdua.
Ini kan prosesnya mau dibawa ke rumah sakit dulu, Bu.
Dari ibu sendiri kan takut wanti-wanti adanya di.
Kan kebanyakan digituin tuh, saya baca-baca ya.
Setelah sempat bersitegang, sang anak akhirnya mengizinkan jenazah pria berusia 68 tahun ini.
Untuk dievakuasi petugas ke kamar jenazah Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo untuk kepentingan autopsi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.